Udah, Mama mau ke kamar dulu tidurin Keisha ya.
Seneng banget sih.
Sayang banget sama Dede Keisha.
Memang seharusnya seperti itu.
Rena harus sayang sama Dede Keisha.
Kalau balon biru juga.
Aldebaran ke kantor polisi.
Kamu minta perang.
Saya siapkan medan perang.
Kalian kerja di sini kan?
Sejak kapan Pak Irfan mulai meninggalkan rumah?
Sejak kemarin pagi, Pak.
Enggak, Pak. Mbak Jessica juga dari kemarin belum pulang sih.
Kalau begitu, terima kasih atas informasinya.
Dan ini surat panggilan untuk Pak Irfan dari kepolisian.
Kalau begitu kami permisi.
Pak, ini tadi mama dari rumah sengaja bawain buah potong.
Buah kesukaan papa ya.
Biar sehat makan buah ya kan?
Ya, nanti papa makan ya.
Udah, kamu taruh situ aja.
Aku ke toilet dulu sebentar ya. Iya.